Aden mau ke mana, Den?
Jangan, Den, jangan.
Jangan main tembak sembarangan di hutan ini, Den.
Ini hutan larangan, Deng.
Hei! Sekali lagi kamu ngomong masalah tahayul di depan saya.
Saya sendiri yang akan tembak kepalamu.
Ke mana itu orang?
Kabur ke mana dia?
Dari tadi kami tidak melihat siapa-siapa, Den.
Kami cuma melihat.
Dan Mardian berbicara sendiri.
Apa kalian semua buta?
Kalian tidak melihat orang yang menghadang kita?
Pasti Den Mardian bertemu sama bukan orang sembarangan, Den.
Mungkin kaum siluman yang menunggu hutan larangan ini, Den.
Aku akan tunjukin sama kalian.
Yang namanya setan, jin, kuntilanak, atau apa pun itu.
Itu tidak ada.
jalan terus
Kita buat pangkalan di sini.
Jangan, Den, jangan.
Jangan main tembak sembarangan di hutan ini, Den.
Ini hutan larangan, Deng.
Sekali lagi kamu ngomong masalah tahayul di depan saya.
Saya sendiri yang akan tembak kepalamu. Iya, Den, iya, Den.
Yeay, semua kita pesta malam ini.
Bekerja.

Masa aku hanya meminta hasil kebun mereka?
Mereka malah memburuku dan mau menghabisiku. Wah. Wah, ada pisang. Ih, tak iya. Asik.